Apa aku cek dulu ya harddisk ini?
Apa benar dalamnya ada foto Mama Sarah?
Makasih banyak ya, Pak.
Hore, udah
Mama, aku gak mau berenang.
Kan kita di sini nggak berenang.
Rena juga bakal jauh-jauh.
Aku dari kolam renang, jadi jangan takut.
Terus gak bawa baju renangnya Rena.
Boleh, kita masuk aja yuk.
Iya, tapi jangan diberantakin ya, pelan-pelan ya sayang ya.
Aku pakai ini jadi cantik kayak mama.
Gak perlu harus pakai deh kayaknya.
Karena Reina ini udah cantik banget.
Emang ya, kebahagiaannya Rena itu paling berasa banget kalau dia lagi sama Andin.
Tapi ikatan cintanya itu berasa kuat banget.
Semoga Andin sama Pak Bos bisa segera balik lagi ke rumah.
Biar pada kumpul lagi deh semua.
Duh, duh, duh, duh.
udah berantakan ya
Udah berasa besar ya.
Jangan ya sayangnya, kamu masih kecil.
Nggak boleh pakai lipstick, nanti bibirnya kering.
Ini khusus untuk orang dewasa, oke?
Nanti kalau Rena sudah besar.
Rena boleh pakai makeup, nanti mama beliin Rena makeup yang banyak.
Dengerin apa kata mama ya sayang ya.
Tapi aku mau kayak mama.
Nanti ya cantik ya.
Nanti boleh pakai, nanti kita makeup bareng.
Kalau sudah besar.
Mama tutup ya.
Jangan penasaran lagi ya.
Mau makan gak?
Rena udah izin sama Oma.
Udah dong, Pa.
Boleh kok ya sama Oma.
Aku yang dengar sendiri kalau misalkan Rena minta izin.
Ya walaupun gak lama-lama.
Tapi aku senang sih mama udah ngasih izin untuk Rena main di sini.
Yeay.

Jaga.
Tapi kan tangan aku putih. Tapi.
emang haji bajet kita berdua beginiku satu dua puluh tiga

Tiga. Belum. Empat. Mama buka ya. Jangan. 5, 6. Jangan. Kita mau ngumpet di mana?
Wah, kita ngumpet di mana ya?
Supaya gak ketahuan sama Mama Andin.
Berarti kita cari tempat persembunyiannya.
Kamu di sana.
Oke, kita mulai berpencar.
Ngumpet di sini aja deh.
Aku ngumpet di mana ya?

ncus di sini aja deh
Kok ada lipstick?